Kepada Sandiaga Uno saat Pilkada 2017. Ia juga ikut menyusun draft isi perjanjian tersebut yang selanjutnya dibuat oleh pengacara Sandi saat itu, Rikrik Rizkiana. Erwin menyebut ketika itu Anies tidak memiliki dana untuk mengikuti pilkada.
Pernyataan ini disampaikan Erwin merespon pertanyaan adanya perjanjian politik antara Anies, Sandiaga, dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Ia menyatakan utang tersebut belum dilunasi hingga saat ini.
Ya pasti yang punya duit memberikan hutang kepada yang tidak punya duit.
Jadi Pak Sandi mengutangi Pak Anies.
Kira-kira begitu, karena yang punya likuiditas itu Pak Sandi.
Kemudian memberikan pinjaman.
Kepada Pak Anies ya kan.
Karena waktu itu kan putaran pertama kan ya namanya juga lagi tertatih-tatih juga kan waktu itu.
Nilainya berapa ya? 50 miliar barangkali.
Oh, sudah lunas.
Saya kira belum barangkali ya.
Kepada cnnindonesia.com, utusan tim kecil Anies Baswedan Sudirman Said membenarkan hal tersebut.
Saat itu ada perjanjian utang piutang karena Anies Baswedan tidak punya uang untuk mengikuti Pilkada 2017.
Sudirman Said juga menambahkan,
Ada perjanjian yang menyatakan Anies tak akan maju menjadi calon presiden jika Prabowo masih mengajukan diri menjadi calon presiden.
Namun perjanjian tersebut dikatakan selesai jika Anies Sandi maju menjadi calon pemimpin ibu kota.
Sementara itu Sandiaga Uno mengatakan.
Telah merelakan piutangnya dengan Anies Baswedan.
Senilai 50 miliar rupiah tersebut.
Mengutip cnnindonesia.com.
Sandi tidak membantah dirinya sempat meminjami uang senilai 50 miliar rupiah saat keduanya maju sebagai cagup dan cawagup kala itu.
Supaya dari podcast itu ada podcast lanjutan.
Karena kalau misalnya bentuk fisiknya sendiri.
Itu kan tentunya perjanjian yang ditandatangani tiga pihak saya.
Dan saat itu yang ngedraft dan ditulis tangan sendiri oleh Pak Fadli Zon.
Dan setahu saya sekarang juga dipegang oleh Pak Dasko.
Ia menyatakan setelah dirinya melakukan sholat istikharah dan meminta pertimbangan keluarga,
Sandi tak ingin melanjutkan pembicaraan soal tersebut.